Tapi bagaimana dengan suku bunga simpanan dan pinjaman dari BI?
Ya, betul sekali Frida, memang ini untuk yang kelima kalinya.
Sesuai dari hasil rapat Dewan Gubernur BI pada 20 dan 21 Maret 2019.
Alasannya adalah keputusan ini diambil memang melihat perekonomian Indonesia yang cukup stabil.
Di mana untuk membantu penguatan daya tahan ekonomi Indonesia terhadap tekanan eksternal.
Kita tahu bahwa pertumbuhan ekonomi global melambat seperti di Amerika, Eropa, dan juga Tiongkok.
Sehingga ada permintaan.
Barang ataupun ekspor yang menurun.
Kemudian juga adanya harga komoditas global seperti minyak dunia yang juga turun.
Untuk menjaga stabilitas makroekonomi yaitu rupiah.
Dan juga mengendalikan defisit transaksi berjalan dalam batas aman.
Kemudian juga untuk mempertahankan daya tarik.
Investor asing untuk tetap memegang aset atau portofolio Indonesia berdenominasi rupiah.
Karena yang saat ini lebih atraktif dibandingkan dari portofolio lainnya di negara-negara berkembang lainnya.
Hanya Indonesia yang cukup memiliki daya tarik karena memang dari sisi

Sehingga untuk stance atau arah kebijakan BI adalah untuk fokus pada suku bunga dan nilai tukar.

Di negara-negara maju sudah menetapkan untuk stance mereka adalah dovish.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.